Pamit dulu ya, Bah. Umi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekarang kenapa kita?
Aneh lagi. Aduh, aduh. La la la la. Ya ampun, Rob. Kenapa sih kamu gak bisa maafin aku gitu?
Kalau aku salah dalam sholat.
Kenapa saya memanggil kalian berdua?
Ke sini karena saya melihat ada hal-hal yang sudah meresahkan saya. Jangan-jangan.
Pak Bos tahu masalahku dengan Robi.
Kinerja kalian berdua sampai saat ini masih bagus, bahkan sangat bagus. Dan itu membuat saya senang.
Tetapi belakangan ini saya merasakan dan saya melihat ada ketidakharmonisan di
Apakah ada masalah?
Memang sampai saat ini belum mengganggu pekerjaan.
Tapi dari pengalaman yang sudah-sudah, kinerja yang positif akan menghasilkan hasil yang.
Tetapi kalau tidak positif, lama-lama akan mengganggu performance kalian.
Jadi apa pun masalahmu dan apa yang kalian hadapi.
Saya harap segera kalian selesaikan.
Terima kasih atas masukannya, Pak.
Insya Allah kita akan memperbaiki semua.
Rum, gimana? Soal Abah sama Bang Kardun udah diselesaikan?
Oh, emang kenapa?
Bang Haji, Rum mau minta maaf sama Bang Haji. Karena Abah sama Umi Rum itu selalu aja sangkut pautin sama Bang Haji dan keluarga di setiap ada masalah.
Iya Rum, itu juga Bang Haji selalu kepikiran. Kenapa sih harus begitu terus?
Nih menurut gue ya, masalah ini kudu harus segera dicari solusinya, jalan.
Keluarnya. Jangan sampai keulang-ulang, keulang-ulang, keulang-ulang lagi. Masa?
Setiap ada masalah ujung-ujungnya abah lo sama si Sulam jadi berantem. Kan berabe.
Tika, mau ke mana? Apaan sih lo? Mau tahu urusan orang aja deh. Iya kan.
Urusan Yayang, urusan abang juga. Ih, ngaku-ngaku deh. Ah. Rumana, ada Rumana.
Cuman nih, gimana perasaannya mau dapat mami baru?
Itu cewek pilihannya Haji Muhyiddin.
Ya, telat informasinya ya yang Tika.
Mami baru ditutup buku.
Yang ada juga Rumana dapat encing baru.
Encing siapa maksudnya?
You and me. Serasi kan?
Tapi deh, sorry ya, kagak level.
Kegeeran banget sih.
Ngaca dong, ngarep aja.
Lah, hatiku selalu mengharapkan engkau, adikku sayang.
Sekalian sama kotorannya. Selek dong.
Wah, ada Rahmadi tuh.
Udah ada yang nunggu tuh, Rum.
Betah ya, nggak takut digigit nyamuk tuh orang.
Apa sih, Cing?
Ya siapa tahu aja kan baru datang.
Wah, udah janjian berarti nih.
Dia tahu kapan datangnya.
Apa sih, Cing? Gak usah lebay deh.
Ramadi, aku udah tahu.
Ramadi, aku datang. Ramadi. Aku datang.
Kamu gak apa-apa kan?
Soalnya kemarin abang dengar berita yang kurang enak.
Waktu abang mau mampir kemari.
Soal Abah sama Umi.
Yang Abah dituduh mau kawin lagi ya, Bang?
Kamu perlu tahu.
Apa pun dan bagaimanapun posisi kamu, Abang akan selalu mendukung kamu, Rum.
Makasih ya, Bang.
Segitu tulusnya kah cinta Bang Rahmadi ke Rum?
Sebentar ya, Bang ya.
Kalau Aki masih pegang si Robi, si Duda mah lewat.
Apa sih, Ki? Ah.
Omongan aki yang tadi.
Ya. Gua masuk dulu ya.
Hamba mohon petunjukmu.
Kenapa hati Rum gak bisa terbuka untuk orang sebaik Bang Rahmadi?
Oh iya, soal tadi yang masalah Abah sama Umi.
Abah sama Umi gak kenapa-napa kok.
Abah cuma sedikit ada salah paham aja deh.
Dituduh sama Pak Kardun.
Pak Kardun itu orang baru di kampung ini.
Oh gitu ya.
Alhamdulillah kalau gitu. Abang lega dengarnya.
Ya udah deh bang, maaf banget ya.
Abang mendingan sekarang pulang aja.
Rum mau istirahat.
Rum tadi habis ngurusin semua masalah Abah sama Umi sampai tuntas.
Ya udah kalau gitu.
Biar kamu istirahat aja ya.
Nggak mau masuk dulu?
Udah ketemu si Rum belum? Biar Abah panggilin deh.
Nggak usah, Bah. Makasih. Tadi saya udah ketemu sama Rum.
Oh begitu, tapi kok kayaknya buru-buru amat.
Nggak sekalian aja buka puasa di sini? Jadi kita bisa buka puasa bersama.
Makasih ya Abah, Umi. Lain kali ya. Soalnya saya masih ada keperluan lain nih.
Pamit dulu ya, Bah. Umi, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya ampun Rob, kenapa sih kamu gak bisa maafin aku gitu?
Kalau aku salah dalam suatu.